Saudara, jalur arteri di Simpang Pemuda Kota Cirebon, Jawa Barat padat di kedua arah.
Jalur arah Cirebon menuju Semarang macet imbas dari pemberlakuan satu arah.
Sedangkan arah Cirebon menuju Jakarta macet karena banyaknya pemudik yang membeli oleh-oleh.
Kepadatan kendaraan dari arah Jakarta menuju Semarang terlihat di Simpang Pemuda Kota Cirebon Sabtu malam.
Beberapa kali kendaraan tidak bergerak karena kemacetan panjang.
Arus kendaraan didominasi bus dan kendaraan besar karena tidak diperbolehkan masuk tol imbas pemberlakuan sistem satu arah.
Kendaraan-kendaraan besar ini akhirnya memenuhi jalur arteri dan semakin membuat kepadatan.
Kemacetan juga terjadi di jalur menuju Jakarta yang mayoritas dipenuhi kendaraan para pemudik.
Kepadatan terjadi karena banyaknya pemudik yang membeli oleh-oleh juga beristirahat.
Sementara itu, Saudara, arus balik di ruas tol Palimanan Kanci, Palikanci masih mengalami kemacetan panjang di kilometer 206 hingga 209 pada Sabtu malam.
Sejumlah kendaraan di empat lajur hanya bisa bergerak perlahan.
Beberapa kali mobil berhenti untuk antri dan bergantian melintas menuju Jakarta.
Kepadatan diprediksi karena tingginya intensitas.
Ke Bandung. Kondisi ini akibat adanya peralihan arus lalu lintas di Tasikmalaya, di mana kendaraan yang biasa melewati jalur Limbangan dialihkan ke jalur Kadungora.
Kepadatan di jalur ini didominasi kendaraan pribadi mobil dan motor. Kebanyakan pemudik lokal ini memilih pulang hari pada hari Sabtu malam untuk menghindari kemacetan di puncak arus balik yang diprediksi terjadi pada